Para pembalap menggunakan pakaian berbahan kulit lengkap dengan pelindung tubuh.
Hal ini disebabkan karena belum semua sekolah di Kota Bandung menerapkan PTM 100%.
Atau pegawai pemerintah dengan perjanjian kerja.
kepada kementerian pemberdayaan pembangunan dan pelindungan anak
Namun memang kenikmatan tidak selalu terkait rasa, namun juga suasana yang diberikan.
Dari data ini kita akan coba yang ada di Solo.
Atau beban keuangan gitu kan.
Jangan lupa sekalian like, comment, dan subscribe.
Membuat Mbah Bukoyi memutuskan untuk keluar dari keraton dan mendirikan pondok pesantren.
Namun juru bicara oposisi dalam perumahan Michael Sukkar mengatakan.
Mengingat menurut Dirjen WHO, ketimpangan dunia dalam distribusi vaksin ini justru memunculkan varian COVID-19 yang baru, dok.
Cuman uang masuknya kalau di Glory SMP dulu.
Cara berjualan sate janu ini dulunya digendong keliling dan sudah mulai dijajakan sejak tahun 1970 silam.
Baik, baik Mbak Rono.
Ya, makanya langkah-langkah yang dilakukan pemerintah termasuk bagaimana kita menjaga pintu masuk.
Hingga sekarang masih terjadi.
Tingkat paparan yang lebih tinggi dari standar Uni Eropa.
Ada gadget yang memberikan.
Sementara untuk kue nastar baru akan dibuat pada hari kedua Ramadan.
Mungkin Pondok Pesantren Buntet adalah salah satu pondok yang pertama kali menerima pendidikan formal.
Yang didukung oleh resources yang besar.
Tapi kita lihat sekarang tampaknya memang situasi masih berjalan seperti biasanya.
Kalau buat kelompok rentan.
Jadi tadinya orang berharap banyak Tiongkok sesudah pembukaan ekonomi mereka.
Karena dampaknya pasti ke nasabah.
Material logam mudah menyerap sinar matahari pada siang hari.
Angkot dan warga Bogor layaknya menjalin love-hate relationship.
Lihat deh ibu-ibu udah pada rame banget bawa rantangan nih, isinya apa aja, Bu?
Dan dia harus bisa mendiseminasikan.
Terus higienis juga, bebas pestisida.
Tiba-tiba pas sudah married baru bilang.
Ada ngaruhnya gak sih untuk pemilihan-pemilihan kayak gini?
dan tetapi jika cuaca panas terik proses pengaringan bisa membutuhkan waktu tiga hari
Karena meskipun konteksnya pembahasan antar kementerian, Pak.
Gue pernah kayak gitu, tapi ya udah latihan aja terus.
Dan kebetulan atlet kita ada Oni Anwar, Ketut Agus.
Akhirnya kami protes ke presiden dan.
Nggak ada negara yang seperti Indonesia ini.
Itu kurang lebih tahun ini akan mengimport 991 ribu ton.
Apa yang sudah dilakukan oleh pemerintah.
Jadi pemulihan yang pertama itu karena overtrain.
Terhadap apa yang sekarang sedang berjalan.
Atau menambah jumlah kementerian baru ini menjadi dasar atau latar belakang.
Apakah DKPP juga memiliki kewenangan untuk menghentikan Ketua KPU saat ini bergabung malam ini?
Untuk itu, ia berharap keputusan DKPP tersebut harus ditindaklanjuti.
Dan itu bisa 100% balik kembali ke.
Tapi pesan di kita itu adalah memang bagaimana upaya Anies di bulan-bulan terakhir dan terutama hari-hari terakhir kepemimpinannya adalah.
Hak veto itu kan hak untuk mencegah dan membatalkan.
Apakah yang Bapak temukan bersama Kemenpora?
Pak, warga Jakarta harus mengubah KTP-nya? Iya.
Misal yang kemudian harus mengkonsumsi obat-obatan yang itu akan berpengaruh pada secara fisik.
Tak otomatis mencerminkan kualitas secara keseluruhan.
Ini lebih kurang nih perkiraan saya ya Mas.